Hai hai hai, selamat berakhir pekan. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berwisata, untuk
Menguji adrenalin Anda. Saat ini berada di BSD Extreme Park, pastinya mencoba beberapa wahana.
Yang menguji adrenalin Anda. Penasaran? Langsung aja kita cek, let's check it out. Wahana pertama yang saya
Pilih adalah high rope. Wahana ini memiliki tiga level yang berbeda dengan ketinggian yang juga.
Berbeda. Sebelum bermain, saya harus mengukur tinggi badan terlebih dahulu untuk menentukan level mana.
Yang bisa dimainkan. Level pertama hanya dibolehkan bagi anak-anak yang memiliki tinggi minimal.
Cm. Bagi Anda yang memiliki tinggi badan 150 cm, harus bermain di level 2. Sedangkan level 3.
Dikhususkan bagi Anda yang memiliki tinggi badan di atas 160 cm. Karena ini pertama kalinya saya
Mencoba wahana high rope, operator wahana mengarahkan saya untuk mencoba di level 2. Bang, izin ya. Aduh. Huh.
Setelah semua safety gear telah terpasang dan menyimak panduan keselamatan dari operator wahana.
Waktunya beraksi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi masing-masing pijakan di sini itu tidak stabil.
Ini lutut merinding banget ya.
Selain orang dewasa, anak-anak pun antusias untuk mencoba high rope. Para orang tua juga.
Merasa aman karena operator wahana selalu memberikan arahan dan menemani anak-anak ketika bermain.
Takut nggak? Iya. Takut, tapi tetap dijalanin ya? Berani? Seru nggak? Iya. Kayaknya cukup sangat menantang.
Buat dia sih, dia baru pertama kali ini outbound ke. Jadi dia takut tapi seneng kayak kelihatannya.
Setelah berhasil melewati high rope, saya akan menguji adrenalin dengan mencoba.
Flying Fox yang lokasinya tak jauh dari High Rope. Oke, ini nextnya apa nih, Mas?
Untuk naik Flying Fox ini juga masih ada rintangan dulu juga nih. Tangga, Habis itu jembatan yang lumayan agak goyang lah. Oke. Oh. Tingginya berapa Mas kira-kira? Tinggi ini 12 meter.
Tingginya 12 meter.
Kita harus jabanin.
Oke, let's go, Mas.
Sebelum meluncur dengan Flying Fox dari ketinggian 12 meter,
Saya harus menaiki anak tangga yang cukup curam.
Ketika menaiki anak tangga, karabiner atau pengait harus tetap dikaitkan dengan tali yang berada di tangga.
Ini dilakukan untuk menjaga keselamatan pengunjung.
Setelah sampai di ketinggian 12 meter, saya masih harus melewati jembatan goyang.
Tidak hanya jembatan yang bergoyang, tapi lutut pun ikut bergoyang.
Setelah semua pengait terpasang, saatnya meluncur.
3, 2, 1.
Selain high rope dan flying fox, kawasan seluas 55.000 meter persegi ini.
Memiliki 8 wahana lain.
Seperti skatepark, panahan, go kart, dan beberapa wahana ekstrim lainnya.
Oke, saat ini saya sudah berada di wahana go-kart.
Dan saya melihat salah satu pengunjung.
Kayaknya tampangnya pembalap.
Kayaknya mendingan kita balapan aja nggak sih?
Sama siapa nih?
darren kita balapan ya
Sebelum balapan, saya harus menggunakan atribut lengkap.
Mulai dari helm, sarung tangan, dan juga jaket.
Operator akan memberikan instruksi teknis selama berada di dalam lintasan.
Pelan-pelan atau gokarnya mati, jangan ada yang turun dari gokar.
Balapan pun dimulai.
Lap pertama, saya tertinggal jauh.
Karena masih beradaptasi dengan go kart dan lintasan.
Namun pada lap kedua, saya mulai terbiasa dan bisa mengambil posisi kedua.
Tapi sayangnya, saya tidak bertahan lama di posisi kedua.
Dan kembali disusul pengunjung lain.
Jadi emang kalau mau main go-kart harus pakai helm.
Apalagi harus ada kacanya ditutup kayak gini.
Karena ketika kita putar-putar ini, itu aspal selalu mental.
Jadi harus dipakai kacanya juga ditutup.
Dan pakai helm karena belokannya terlalu cepat, terlalu banyak manuver.
Jadi kalau jatuh tetap aman.
Bagi Anda yang membawa sang buah hati, tak perlu khawatir.
Karena selain terdapat go kart untuk anak-anak,
Terdapat juga go kart tandem yang bisa dimainkan orang tua bersama anak.
Setelah bermain go kart, saya akan menguji adrenalin dengan bermain ATV.
Rute ATV akan memutari seluruh kawasan, pastinya dengan medan yang menantang.
Jalan berbatu, lubang besar, lumpur, dan tikungan tajam siap menguji adrenalin Anda.
Wah, ini becek banget nih.
Nggak kuat ternyata.
ATV bisa dimainkan sendiri atau bersama rombongan keluarga.
Seru banget sih, tadi banyak lubang yang gede-gede juga kan.
Jadi menantang aja.
terlalu asing juga
terlalu asing juga
Terlalu asik bermain membuat saya lupa untuk mengisi perut.
Tapi tidak perlu khawatir, karena di kawasan ini terdapat food court yang menyediakan beragam makanan dan minuman.
Sebelum beranjak pulang, saya akan mencicipi salah satu makanan yang ada di sini.
Setelah puas muter-muter dan juga uji adrenalin di BSD,
Dan tadi sempat kalah juga main go-kart juara ketiga.
Akhirnya saya ke food court karena lapar dan nemu satu hidangan yang unik, yaitu mie ayam dengan wadah pangsitnya.
Nah, udah langsung aja.
Kita santap kalau udah lapar.